sampai jumpa di video selanjutnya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
Paling enggak, aku harus melihat wajahnya sebelum aku pergi meninggalkan Amira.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

Yang Pandeglang, yang Pandeglang. Yang Pandeglang jalan, yuk, jalan. Langsung, langsung jalan, langsung jalan. Apa baik aku pergi diam-diam begini tanpa pamitan langsung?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
Dari aku. Eh, Bu, naik, Bu. Bisa mau jalan nih. Yang Pandeglang, yang Pandeglang, yang Pandeglang. Enggak, aku nggak boleh ragu. Aku
Gimana tidur kamu semalam?
Semalam ada orang yang masuk sini nggak ya?
Wah, saya nggak lihat.
Soalnya semalam saya nggak tugas di sini.
Yang mau jagain kamu.
Iya sih, Sus, mungkin juga.
Kenapa sekarang nggak kelihatan ya?
Apa ibu udah pulang duluan ngambil baju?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
Saya bantuin, karena kamu kan belum bisa mandi sendiri.
Jam berapa sekarang?
Gue tidur selama itu.
Ini gara-gara itu cewek.
Udah gua tungguin gak tidur-tidur.
Malah gue yang ketiduran.
saya sudah tidur
Nggak terasa apa-apa sih, Sus.
Obat penahan sakitnya masih bekerja.
Mumpung itu cewek lagi dibawa ke kamar mandi.
Gue harus keluar sekarang.
Gue udah di sini, masa gue nggak berbuat apa-apa?
Gue masukin apa kali ya ke dalam air minum dia?
Dia langsung sekarat dan mati.
Nah, ini obat.
Kita kasih plester.
Beli air dulu.
Ya, yuk kita duluan aja. Mas ini.
Kamar aku.
Tiga.
Itu artinya.
Mas salah masuk. Ini kamar.
303.
Tiga. Oh.

Oh, jadi Amira sudah bisa pulang besok dong?
Betul, Pak. Kami juga sudah melakukan pemeriksaan lengkap.
Dan hasilnya bagus.